Kementerian Perhubungan menandatangani perjanjian kerjasama pemerintah dan badan usaha untuk Bandara Komodo Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Kerjasama pemerintah dengan konsorsium penunjang transportasi udara ini dilakukan untuk mendorong pengembangan Labuan Bajo sebagai destinasi prioritas.
Kerjasama ini akan menempatkan Bandar Udara Komodo sebagai gerbang utama Flores, terutama dalam mewujudkan misi pemerintah untuk meningkatkan konektivitas nasional dan internasional.
Dengan kerjasama ini diharapkan Bandara Komodo Labuan Bajo mampu menampung 4 juta penumpang dan 3.500 ton kargo per tahun pada 2044 mendatang.
Investasi lebih dari 1,2 triliun rupiah dialokasikan untuk pengembangan perpanjangan runway, pelebaran apron dan penambahan dua terminal baru serta fasilitas pendukung lain.
Selain Kementerian Perhubungan, pengembangan Bandara Labuan Bajo Komodo juga akan didukung oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Bersama dengan Kementerian PUPR, bersama Kementerian Perhubungan juga, kita akan membangun berbagai macam infrastruktur untuk menunjang keberhasilan nanti pada saat airport ini juga sudah bisa menerima banyak wisatawan. Gitu.
Jadi memang ini kerjasama yang sangat erat, khususnya dengan Kementerian Perhubungan dan Kementerian PUPR di berbagai macam bidang di Labuan Bajo, dan juga nanti akhirnya bicara soal promosi, pembangunan potensi ekonomi kreatif.
Bajo dan lain sebagainya. Jadi memang apa namanya, ini banyak sekali yang kita mesti kerjakan dan harus.